Keluarga korban sandera kelompok ekstremis Abu Sayyaf di Filipina sangat bahagia setelah menerima informasi pembebasan sandera dari pihak perusahaan PT Patria Maritime Lines.
Sejak informasi pembebasan 10 WNI yang disandera kelompok ekstremis Filipina Abu Sayyaf resmi dirilis,
Yula Lasut menerima sejumlah telepon dan pesan dari kerabat yang menyatakan syukur atas pembebasan suami Yula, Alfian Elvis Repi.
Lebih dari satu bulan Yola tidak mendengar suara Alfian.
Dalam kurun waktu itu pula, Yula hanya menerima kabar melalui perusahaan tempat kerja suaminya, PT Patria Maritime Lines.
Alfian, Elvis Repi, dan 9 WNI yang disandera oleh kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina resmi dipulangkan kepada pemerintah Indonesia setelah sempat menjadi tawanan selama sebulan.
Kita ya, terserah dari yang tadi sekitar jam 3 lebih ya, kurang lebih jam setengah 4, apa, tante saya, tantenya Bapak Alfian juga, ceritanya, apa, opanya dari Bapak Alfian itu kedubes di Filipina kan.
Jadi dia kasih informasi ke tantenya Bapak Alfian. Terus tantenya Bapak Alfian kasih informasi ke saya.
Nah, barengan sama perusahaan juga langsung telepon ke saya.